Sedangkan penonton F1 Powerboat yang datang dari arah Porsea dengan menggunakan kendaraan roda 2 maupun roda 4 akan dialihkan memasuki kantong parkir Lumban Pea.